Masifnya intimidasi ke peminjam membuat kasus depresi bahkan bunuh diri banyak terdengar akibat pinjol.
Sama seperti yang dialami Mpok Tuti.
Buruh cuci ini tahu benar bagaimana seramnya teror pinjol.
Janda yang juga merawat dua orang anak yatim ini.
Meminjam 1 juta rupiah untuk membayar kontrakannya kala itu.
Berawal dibantu tetangga untuk mencoba pinjol.
Tuti kini terus was-was saat ditagih.
Ponselnya pun terpaksa ia jual.
Di teleponnya diomongin apa, Bu?
Sekarang juga nggak bisa.
Pokoknya harus sekarang.
Sempat di kirimin pesan yang aneh-aneh gitu nggak?
Bahasanya kayak gimana, Bu?
Ya kalau saya kan ilegal.
Kasar juga sih.
Kalau udah lewat waktu 2 bulan.
Bagi Robert yang sudah menjadi desk collection selama satu tahun ini,
Mengirim pesan ke banyak nasabah setiap hari adalah hal yang biasa.
Bila teror dan intimidasi melalui perkataan sudah tak mempan,
Robert punya cara lain.
Agar nasabah mau membayar hutang-hutangnya.
Termasuk meneror orang di sekeliling peminjam.
Debt collection bisa melihat seluruh kontak yang ada di handphonenya nasabah ini.
Dan semuanya bisa saja diteror.
Semuanya bisa saja diteror.
Cuma kita ambil, kita cari yang paling pentingnya aja gitu.
Seperti siapa yang dia namakan di situ.
Seperti bos atau siapa yang.
Maka kita akan hubungi dia.
Apakah juga sempat masuk ke media sosial orang ini?
Kita cari sosial medianya.
Jika sudah ketemu, kita lihat.
siapa orang orang yang berpengalaman dengan kita
Orang yang sering berhubungannya.
Seperti di komentar atau di like-nya gitu.
Ada Mpok Tuti, ada pula Bang Boy.
Kasus yang dialami Bang Boy ternyata lebih parah.
Berawal penasaran dengan tenor aplikasi pinjol.
Ia dijebak pinjol ilegal.
Kala Bang Boy selesai mengisi data pribadi di aplikasi pinjol yang ia unggah.
Dan saat masih mempelajari tenor pinjaman yang kiranya cocok,
Ternyata pekerja kantoran ini.
Langsung ditransfer sejumlah uang dari aplikasi ini.
Aku kan gak ada niat minjem.
Ternyata ditransfernya tuh.
1.116.000.
Dan belum submit, iya pengen bikin.

Tiba-tiba belum ada pencet untuk mengiyakan.
Tiba-tiba langsung ditransfer.
langsung di transfer
langsung di proses
Aku balik lagi ke aplikasi, ternyata di aplikasi pinjaman saya 1,5.
Juta yang tertera di aplikasi, yang diterima cuma 1.100.000.
Dengan tenor.
7 hari.
7 hari, iya.
Banyak masyarakat yang apa

Saya baru masuk ke dalam satu.
Aplikasi.
Atau satu website.
atau satu website
saya baru masuk saya sudah mengisi data
Saya baru masuk, saya sudah mengisi data.
Data nama, NIK, alamat, dan bahkan mungkin rekening, tapi belum setuju.
Tapi tiba-tiba sudah ada yang.
Mentransfer dana, bukan dari tempat saya masuk.
Nah, ini hati-hati, ini juga sama, penyusup digital.
penyusup digital masuk di back door
Penyusup digital masuk di backdoor.
Mereka gunakan data yang sudah ada.
Untuk mentransfer dana itu.
Nah, ini.
Bisa dipastikan ini ilegal.

Sulitnya menagih pinjaman online membuat warga DKI Jakarta saja berhutang lebih dari 10 triliun rupiah ke aplikasi pinjol pada April 2020.
Dan pada waktu yang sama, menurut Otoritas Jasa Keuangan alias OJK,
Untuk seluruh Indonesia berhutang lebih dari 50 triliun rupiah dari 600 triliun dana yang dikeluarkan.